Nah, itu tadi saudara salah satu video dari diaspora Indonesia yang berada di Doha, Qatar yang bernama Mbak Vita.
Yang memperlihatkan bagaimana keseruan ataupun antusiasme dari masyarakat Indonesia untuk mendukung timnas Indonesia, saudara.
Hal ini pun membuat tiket pertandingan Piala Asia untuk laga Indonesia dengan Irak.
Di situs penjualan tiket daring resmi Qatar pun sudah ludes terjual sejak kemarin hari.
Penjualan tiket bahkan lebih laku dari laga final Piala Asia U23 antar Uzbekistan dan juga Jepang.
Diaspora Indonesia mulai berburu tiket sejak Indonesia kalah dalam semifinal melawan Uzbekistan.
Dengan demikian, laga Indonesia dengan Irak di Stadion Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar pada pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Dipastikan akan penuh dengan pendukung Indonesia.